Sampai dengan tanggal 7 Januari 2023 dilakukan penahanan di Rumah Tahanan Negara KPK pada Gedung Merah Putih.
Sebagai tanda jadi kesepakatan, diduga ada pemberian sejumlah uang secara bertahap hingga mencapai lebih kurang 3,7 miliar kepada EW.
Yang menjabat hakim yustisial sekaligus panitera pengganti pada Mahkamah Agung RI.
Yang diterima melalui MH dan AB.